oh masya allah
Pokoknya saya akan berbuat yang terbaik buat Diva.
Itu yang selalu saya yakinkan.
Pernah juga ada timbul rasa ketakutan.
Karena saya cuma berdua aja.
Bagaimana nanti kalau saya nggak ada?
Semuanya sebenarnya bisa dilakukan dengan menggunakan video.
Pembelajaran untuk video ya.
Tapi kalau alat peraganya di rumah tidak ada.
Terus bagaimana dia bisa meraba?
Apa pun kalau di sini kita ngajari mereka bahwa.
Konsekuensinya mereka harus bisa beradaptasi.
Adaptasi itu dalam arti.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Heroes in association with Lia Oktora tak pernah menyangka putri semata wayangnya, Diva, sempat tertular COVID-19 akhir Maret lalu. Diva mengidap sindrom Seckel, yaitu kelainan langka yang ditandai dengan
Diva yang berusia 16 tahun dengan tinggi sekitar 104 cm tak bisa berbicara dan hanya dapat melakukan reaksi kecil seperti menekuk tangan.

Keterbatasan Diva tentu membuatnya tidak mandiri.
Dan bergantung pada sang ibu.
Maka saat terpapar COVID-19 pun,
Dan dirawat di rumah sakit darurat COVID-19.
Nah, ya.
Saya antara kaget, ya sedih juga.
Karena nggak percaya.
Sebenarnya saya nggak percaya.
Secara kita tidak pergi ke mana-mana.
Paling hanya ke rumah orang tua saya.
Yang hanya berjarak 1 km dari sini.
Itu pun saya naik sepeda.
Saya nggak naik kendaraan umum.
Gitu kan. Nah, akhirnya ya saya berpikir.
Ya udah, memang hasil.
sementara saya harus

Sementara saya harus, yang penting saya akan melakukan yang terbaik buat Diva. Yang penting pada saat itu saya ingin Diva sembuh.
Upaya Lia tak sia-sia.
Karena Diva akhirnya dinyatakan sembuh.
Setelah tes swab PCR yang kedua.
Awal Mei lalu menunjukkan hasil negatif COVID-19.
Mereka pun diizinkan keluar dari Wisma Atlet.
Pada 7 Mei 2020.
Lia memang tak pernah main-main.
Ia merawat Diva seorang diri.
Apa yang menguatkan saya sebenarnya.
Satu juga support dari keluarga.
Jadi pada saat Diva usia 3 bulan.
Gitu kan. Nah, keluarga sangat mendukung banget waktu itu.
Saya berjuang untuk Diva.
Jadi waktu itu saya fokus ke Diva.
Ia telah menjalani dan merasakan pahit getirnya kehidupan bersama Diva. Eh,
Saya selalu meyakinkan diri.
Itu yang selalu saya tanamkan dalam diri saya gitu.
Pokoknya saya akan berbuat yang terbaik buat Diva.
Itu yang selalu saya yakinkan.
saya pernah bertemu dengan orang yang mengalami rasa ketakutan
Pernah juga ada timbul rasa ketakutan.
Karena saya cuma berdua aja.
Bagaimana nanti kalau saya nggak ada?
Itu pernah ada timbul rasa ketakutan seperti itu dulu ya.
Allah pasti akan membuat yang terbaik buat umatnya.
Akhirnya ya udah.
seandainya pun saya nggak ada duluan
Aja. Seandainya pun saya nggak ada duluan, pasti Allah akan memberikan yang terbaik buat Tifa.
Kerentanan anak terpapar COVID-19 tak dapat dipandang sebelah mata.
Sebab anak yang tertular tak dapat menjalani isolasi sendiri.
Melainkan harus ditemani orang tua.
bagaimana risiko anak untuk mendapatkan covid sembilan belas
Menurut dia, anak-anak adalah populasi yang unik.
Orang tua berperan besar dalam menanamkan pemahaman.
Tentang pentingnya mencegah penularan COVID-19 kepada anak-anak.
Kalau memakai audio.
Terus terang saya harus mengulang berulang kali.
Karena saya belum terbiasa untuk lewat audio saja.
Jadi saya susah untuk membayangkan yang dimaksud oleh gurunya.
Tapi ketika ada video, itu langsung tahu, oh maksudnya gini.

tapi kalau tidak saya akan mencoba
Pandemi COVID-19.
Meluluh lantakan semua lini kehidupan di Indonesia.
Kelompok disabilitas merupakan salah satu yang terkena dampaknya.
Mulai dari kesulitan mengakses informasi COVID-19.
Hingga ketiadaan panduan pendidikan jarak jauh untuk kalangan mereka.
masa kemudian pandemi covid sembilan belas menyebabkan pandemik covid sembilan belas
kehidupan pandemi covid sembilan belas menyebabkan pandemi covid sembilan belas

Solusi inilah yang dikembangkan Atung Yuniarto.
Seorang tunanetra yang juga seorang guru di SLB Yayasan Pendidikan Anak Buta Surabaya.
Ia mengembangkan metode sangat sederhana namun efektif untuk belajar matematika.
Ia menggunakan video dan alat peraga sederhana bagi siswa-siswi tunanetra.
metodenya mampu menikmati keuntungan
Meningkatkan kemampuan siswa memahami pelajaran lebih baik.
Daripada metode konvensional yang digunakan dalam pembelajaran jarak jauh sebelumnya.
Semuanya sebenarnya bisa dilakukan dengan menggunakan video pembelajaran untuk video ya.
Tapi kalau alat peraganya di rumah tidak ada, terus bagaimana dia bisa meraba?
Menjelaskan tentang alat peraga di rumah juga tersedia.
Sehingga bisa nyambung apa yang dimaksudkan dengan konsep yang diajarkan.
Menjelang siang, Atung baru menjejakkan kaki di sekolah luar biasa SLB Yayasan Pendidikan Anak Buta YPAB Surabaya.
Hari itu, jadwalnya mengajar matematika baru dimulai selepas zuhur.
Tapi seperti biasa, dia datang lebih awal untuk mempersiapkan materi.
Atung kehilangan penglihatan karena retinanya lepas pada kecelakaan 20 tahun lalu.
Dia merupakan satu di antara tujuh guru di SLB ini.
Seperti sekolah-sekolah lain di masa pandemi, SLB YPAB juga harus melakukan pembelajaran jarak jauh secara daring untuk 53 orang siswa.
Di ruangan lain, Saif tengah mempersiapkan perangkat untuk materi video Atung.
Seperti empat guru yang lain, Saif yang awas, sebutan untuk non tunanetra, terbiasa membantu kolega yang buta mempersiapkan materi daring.
Satu, dua, tiga.
Assalamualaikum, selamat pagi anak-anak.
Hari itu Atung akan menjelaskan soal geometri.
Bangun geometri berupa segitiga sama siku sederhana sebagai alat peraga sudah ia siapkan.
Di tiap pojok bangun ditambahkan kertas agar siswa bisa mengetahui sudut-sudut dalam segitiga.
Di bagian bawah, minta tolong orang tua. Bagian bawah sini, sisi bagian bawah.
Dan sisi bagian kiri ini adalah disebut sebagai sisi.
ini adalah bagian bawah
Pembelajaran daring menggunakan video yang digagas Atung sebenarnya adalah metode sederhana dan umum dipakai.
Atung hanya menyampaikan materi dan direkam dengan sebuah telepon genggam.
Alih-alih menggunakan voice note seperti yang lazim dipakai dalam pembelajaran daring tunanetra.
Atung memberikan materi dan memberikan instruksi soal.
Oleh Saif, video itu diedit dengan aplikasi yang umum, kemudian disebar ke WhatsApp grup siswa.
Anak-anak tidak akan mencapai pemahaman konsep yang sesungguhnya kalau jika menggunakan audio saja.
Memang permasalahannya adalah anak-anak di rumah tidak selalu memiliki atau sekolah tidak bisa.
Bisa menyediakan alat peraga yang bisa dibawa ke rumah.
Oleh sebab itu benda-benda atau bangun-bangun geometri yang sederhana yang kira-kira bisa diusahakan dibuat di rumah, ya kita arahkan melalui video pembelajaran tersebut.
video pembelajaran tersebut dihasilkan oleh atung
atung menggunakan video pembelajaran tersebut
Target metode ini bukanlah para siswa.

Tetapi untuk para pendamping.
Menurut Atung, sebagian besar pembelajaran daring tunanetra wajib menggunakan pendamping.
Terutama jika mata pelajaran tersebut memerlukan alat peraga.
Pendamping inilah yang akan membantu siswa tunanetra mempergunakan alat peraga persis seperti apa yang diperlihatkan guru di video.
Pendamping bisa mengarahkan siswa meraba alat peraga hingga siswa memiliki memori yang tepat tentang alat peraga tersebut.
Yang pernah disampaikan di sekolah, lalu anak-anak sudah memiliki.
Menceritakan saja, mengingat-ingatkan di posisi mana letak sudut ini dan sebagainya.
Kalau belum ada memori sama sekali atau merupakan konsep baru, ya tadi harus ada peraganya.
Di sebuah rumah sederhana di sebelah timur Surabaya, Rahmat Iqbal sudah siap dengan seragam sekolah.
Siswa kelas 11 SLB Yayasan Pendidikan Anak Buta ini bersiap sekolah daring ditemani Fenty sepupunya.
Selama belajar dari rumah, hanya satu mata pelajaran yang dia terima setiap hari.
Hari ini dia belajar geometri matematika yang diampu Atung Yuniarto.
Alat peraga bangun geometri mirip dengan yang dipegang Atung juga sudah siap di meja Iqbal.
Sementara Iqbal mendengarkan, Fenty sepupunya memperhatikan layar dengan seksama.
Fenty nantinya akan membantu Iqbal memahami materi, terutama menjelaskan dengan alat peraga agar Iqbal tahu betul apa yang tengah dipelajari.
Sisi terpanjangnya. Sisi terpanjang atau biasa disebut atau sisi miring. hipotenusa Sisi miring.
Bagi saya sendiri sebagai pendamping Iqbal ketika daring, kalau memakai audio terus terang.
Saya harus mengulang berulang kali karena saya belum terbiasa untuk lewat audio.
Saja. Jadi saya susah untuk membayangkan yang dimaksud oleh gurunya.
Tapi ketika ada video, itu langsung tahu, oh maksudnya gini.
Jadi saya sebagai yang awas jadi tahu maksud dari penjelasan gurunya tadi apa.
Bagi Iqbal, belajar daring dengan materi video lebih memudahkan.
Selama ini, ia mengaku sulit memahami materi pelajaran jika disampaikan dengan pesan suara.
Apalagi jika mata pelajaran tersebut adalah pelajaran eksata yang membutuhkan perabaan pada benda seperti matematika, geografi, atau biologi.
Kami tunanetra yang didampingi gitu, Kak.
Karena kan dengan melihat video itu tadi, maka pendamping yang bisa melihat itu tadi.
Kan tahu seperti apa gerakan-gerakannya atau apa, jadi bisa diajarkan kembali ke kita yang tunanetra.
Bagi Atung, pembelajaran daring dengan video ini adalah upayanya agar siswa tunanetra bisa tetap belajar di rumah. Nah, kali ini kita akan belajar tentang teorema paralel.
Sesuatu yang mungkin dipandang orang sederhana, tapi bagi mereka dengan keterbatasan.
Ini adalah solusi demi terus berkembang di tengah pandemi.
Apa pun kalau di sini kita ngajari mereka bahwa konsekuensinya mereka harus bisa beradaptasi.
Adaptasi itu dalam arti
Kalau kamu punya keahlian, ayo.
Siang itu di sebuah bengkel pembuatan batik, sejumlah orang tengah fokus bekerja.
Beberapa mengerjakan motif cap batik, beberapa orang tengah mewarnai kain.
Dan yang lain tengah membuat desain motif yang terbuat dari campuran kardus dan serbuk kayu.
Di tengah cuaca panas, mereka bekerja dalam hening.
Hanya isyarat jari yang menjadi media komunikasi.
Mereka adalah sebagian dari pekerja tunarungu di sebuah UMKM produksi batik milik Aryono Setiawan.
Semuanya terlahir tidak bisa mendengar.
Sehingga setelah dewasa pun tidak memiliki kemampuan berbicara atau bisu tuli.
Total ada 18 tunarungu silih berganti yang bekerja di sini sejak bertahun-tahun lalu.
Mayoritas berasal dari binaan Dinas Sosial Jawa Timur yang sudah selesai mengikuti binaan.
Intinya memberi kesempatan buat mereka.
Jadi untuk memberikan apresiasi bahwa mereka mampu untuk.

Jadi menghasilkan sesuatu yang itu mungkin di luar perkiraan orang pada umumnya gitu.
Jadi kalau buat saya mereka ini punya talenta yang lebih.
Para pekerja Aryono boleh dibilang beruntung.
Di saat para pekerja disabilitas lain terkena dampak pandemi dan kehilangan penghasilan.
Mereka masih bekerja seperti biasa.
Aryono mengaku, meski pandemi juga memukul bisnis batiknya.
Tidak terpikir untuk merumahkan mereka.
Untuk menjawab tantangan pandemi, Aryono membuat batik bermotif virus corona.
Pemilihan sketsa motif dia lakukan sendiri dan tanpa terpaku oleh pakem.
Setelah beberapa kali percobaan, batik corona pun diproduksi.
Dengan tetap menggunakan para bisu tuli sebagai pekerja.
Batik Corona akhirnya mendapat respon baik di pasaran.
Hingga mendapat pemesanan keluar Jawa.
Batik ini menjadi semacam daya tarik karena dibuat oleh para bisu tuli ini.
Bahkan Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur secara resmi mengajak Aryono bekerja sama.
Dalam pembinaan warga berkebutuhan khusus agar mendapatkan pengalaman bekerja.
Di beberapa UPT kami yang PMKS itu mereka dilatih atau dididik untuk.
Mereka punya keterampilan.
Keterampilan yang diharapkan itu memudahkan mereka nanti bekerja untuk mencari nafkah.
Meski terlahir dengan keterbatasan, para pekerja di Batik Wistara milik Aryono terbukti sebagai pekerja handal.
Ketelitian sangat dibutuhkan dalam pengerjaan batik menjadi andalan mereka dalam bekerja.
Setidaknya perlu waktu 3 minggu bagi tiap orang.
Untuk dilatih hingga mahir dalam satu bidang pekerjaan tertentu.
Nah, kalau mereka ini kan yang di bagian membatik ini karena mereka tidak bisa menjahit.
Jadi di konveksi kita alihkan ke proses membatik.
Jadi memahami sebuah perintah itu mungkin ada yang cepat, ada juga yang lambat gitu.
tangan kenan aryono adalah batik
tangan kenan aryono adalah batik
tangan kenan aryono adalah batik

Dia sudah bekerja selama lebih dari 5 tahun.
Spesialisasinya adalah menjahit.
Dia juga ikut membantu Aryono mengajarkan para pekerja pemula.
Sebagian bisu tuli yang masuk bersamaan dengan Basuki sudah keluar.
Dan memilih bekerja sendiri dengan bekal keahlian membatik yang didapat di sini.
Adapun Basuki, sampai sekarang masih betah bekerja bersama Aryono dan menemukan komunitas sesama bisu tuli.
Sebagaimana pekerja yang lain, gaji layak yang diterima Basuki bisa dibilang utuh.
Aryono menyediakan tempat tinggal dan makan untuk 18 pekerja secara gratis.
Basuki dan teman-temannya memiliki waktu istirahat 1 jam setiap hari untuk makan siang dan saling mengobrol melepas lelah.
Basuki berniat bekerja bersama Aryono paling tidak sampai 2 tahun lagi.
Sembari mengumpulkan uang dan membuka usaha batik sendiri.
Apalagi kekasihnya yang juga bekerja di sini sudah mengajaknya menikah.
Basuki nampaknya lebih beruntung dibandingkan kawan-kawan difabel lain.
Penelitian dari Jaringan Organisasi Penyandang Disabilitas Respon COVID-19 menyebut.
Dampak terbesar pandemi terjadi pada kelompok disabilitas.
Pada April hingga Agustus 2020.
Ada 51 penyandang disabilitas melapor karena dipecat dari pekerjaan.
Mayoritas adalah karyawan usaha mikro kecil menengah.
Intinya menyeluruh, hampir semua sektor misalnya.
Kalau dulu mungkin kita jumpai tunanetra di jalan banyak yang bantu.
Dari beberapa cerita dari teman-teman, ketika tunanetra berada di fasilitas umum, di tempat umum,
Itu mereka nggak ada yang berani bantu ke tunanetra.
Ya, inilah perjuangan Aryono untuk para pekerjanya.
Tiada yang lebih mengembirakan selain melihat mereka terus berkreasi.
Memperoleh keahlian dan mampu mendapatkan penghasilan.
Agar mandiri di kemudian hari.
Kalau buat saya intinya biarkan karya yang berbicara.
Karena murah atau apa pun itu kan kembali lagi kepada setiap individunya.
Karena apa pun kalau di sini kita ngajari mereka bahwa konsekuensinya.
Mereka harus bisa beradaptasi.
Adaptasi itu dalam arti kalau kamu punya keahlian, ayo wujudkan itu.
Dan kita akan memberikan hasil yang lebih.
Kalau kamu nggak bisa menunjukkan kreativitasmu ya.
Mereka hanya jadi follower dan hasilnya pun juga sedikit gitu.
Karena kita tidak membiasakan untuk.
Jadi mereka harus bisa benar-benar mandiri.
Kalau kerjamu rajin, giat, kamu dapat banyak.
Kalau kamu tidak rajin ya hasilmu sedikit.
Dan mereka akan termotivasi dengan itu.